Cnn Indonesia Prime, siapa yang tidak kenal sosok Harry Potter?
Nah, kini dunia rekaan pengarang terkenal asal Inggris ini, J.K. Rowling.
Harry Potter hadir di Universal Studio Hollywood di Amerika Serikat.
Pengunjung bisa menjajal sensasi berpetualang ke sejumlah lokasi favorit Harry Potter.
Mulai 7 April mendatang.
Orkestrasi musik dan pijar kembang api memenuhi atmosfer Universal Studio Hollywood.
Nuansa Kastil Hogwarts, sekolah sihir Harry Potter yang dihadirkan lewat permainan laser dan gambar tiga dimensi.
Makin terasa kental berkat iringan musik yang dibawakan komposer John Williams bersama orkestra LA Philharmonic.
Iya, kelihatannya seru sekali.
Semua ini dihadirkan khusus untuk menandai peresmian Wahana Dunia Sihir.
Enak juga ya kalau ada di Dufan ya.
Mudah-mudahan bisa datang ke Indonesia.
Supaya kita bisa menikmati tidak terlalu jauh. Ya.